Kenapa saya dan Putu dari tadi bertanya?
Bung Komar yakin ini akan jalan ya.
Itu cukup lah buat kita ya, Putu ya.
Tapi ini bicara kelanjutannya.
Kalau memang angket ini firm jalan.
Kita membayangkan PDI Perjuangan akan ada di luar pemerintahan.
Lah PDI Perjuangan mau masuk di pemerintahan.
Bukan kalah pemilu, kita menghargai yang menang dong. Jangan, Bang.
Ini kita bangun politik akomodasi yang sebenarnya tidak rasional.
Yang saya sebut kita ini lagi problem soal logika.
Ini kekacauan logika berpikir.
Dan ini berbahaya bagi generasi muda yang akan datang.
Jadi menurut Bung Komar sebaiknya PDI Perjuangan ada di luar pemerintahan.
Karena PDI Perjuangan ini berjuang dari awal muasalnya.
Kata demokrasi, perjuangan demokrasi, esensi dari demokrasi itu adalah perbedaan.
Harus ada yang menjadi alat kontrol di dalam.